PPIH Embarkasi Solo, Jawa Tengah mulai memberangkatkan jemaah calon haji gelombang kedua.
Seluruh jemaah haji gelombang kedua di Asrama Haji Donohudan sudah memakai kain ihram.
Sejak dari embarkasi menuju Jeddah, Arab Saudi.
Setelah mendarat di Jeddah, mereka langsung menuju Mekah untuk melaksanakan umroh wajib.
Hingga kini PPIH Embarkasi Solo sudah memberangkatkan 46 kloter ke Tanah Suci.
Dengan total jumlah jemaah 16.557 orang. Kalau gelombang satu.